Antusias warga lanjut usia mengikuti vaksinasi booster terlihat di Puskesmas Bugangan, Semarang, Rabu.
Sedikitnya 30 lansia antre menunggu giliran divaksin.
Dua di antaranya adalah Marta Sugiarti, 73 tahun, dan Onesimus Sudarno.
Mereka mengaku sudah menunggu-nunggu kesempatan mendapatkan vaksin booster.
Mereka yakin vaksin booster akan menambah kekebalan tubuh mereka menghadapi COVID.
Vaksinasi. Karena dengar di TV kan sudah tanggal 12 mulai buka vaksinasi di Puskesmas. Makanya saya segera datang.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Semarang, Abdul Hakam mengatakan,
Target vaksinasi booster di ibu kota Jawa Tengah ini 5.000 orang per hari.
Dengan rincian masing-masing 100 orang di 37 puskesmas.
Dan 500 orang di tiga rumah sakit.
Vaksin yang tersedia adalah buatan AstraZeneca, Pfizer, dan Moderna.
Jadi yang untuk minggu ini ada beberapa yang sisa kita.
Kalau tidak salah itu masih ada sisa kurang lebih 30.000.
Itu nanti akan kita pakai dulu.
Karena kan dosis yang dipakai kan separuh, Mbak.
Sejumlah klinik di Semarang sudah mendaftar untuk ikut menggelar vaksinasi booster.
Semarang, Jawa Tengah.